Saudara, Ketua Mahkamah Konstitusi menegur Ketua KPU karena tertidur saat berlangsung sidang sengketa Pilpres.
Momen Ketua Majelis Hakim MK Suhartoyo menegur Ketua KPU Hasyim Asy'ari terjadi.
Usai saksi ahli guru besar IPB Didin Damanhuri memaparkan penjelasan soal dugaan politisasi bansos.
Persis setelah tanya jawab antara pihak pemohon dan terkait.
Ketua MK menegur Ketua KPU Hasyim Asyari yang tampak tertidur.
Apabila penguasa bertindak tidak atas dasar hukum dan tidak demi kepentingan seluruh masyarakat.
Melainkan memakai kuasanya untuk menguntungkan kelompok, kawan, keluarganya sendiri.
Motivasi masyarakat untuk menaati hukum akan hilang.
Akibatnya hidup tanah masyarakat tidak lagi aman.
Negara hukum akan merosot menjadi negara kekuasaan dan mirip dengan wilayah kekuasaan sebuah mafia.